Kita ke informasi lain, merasa terancam dan tidak nyaman keluarga mendiang Yuyun.
Korban pemerkosaan dan pembunuhan di Rejang Lebong, Bengkulu pindah ke kecamatan lain.
Ya, karena masih kerap diintimidasi keluarga pelaku.
Keluarga Yuyun bahkan berencana menjual kebun dan rumah yang mereka tempati.
Keluarga Yuyun menempati tempat tinggal sementara di kecamatan berbeda di Kabupaten Rejang Lebong, Bengkulu.
Mereka terpaksa meninggalkan rumah dan kebun di desa Kasih Kasibun.
Kecamatan Padang Ulak Tanding, karena merasa terancam.
Sambil menunggu rumah mereka dibangun, keluarga ini tinggal sementara di asrama polisi.
Meski tinggal bersama polisi, keluarga ini masih ketakutan.
Mereka bahkan minta ditemani anggota polisi saat keluar asrama.
Tidak berani lagi kalau di sana. Sebenarnya takut diancam juga lah kan. Dan lagi saya tidak nyaman lagi di rumah karena kamar Yuyun dekat kamar saya itulah kan. Jadi pikiran saya kapan teringat kamar Yuyun, tertitiklah air mata saya.
Saya sedih melihat anak saya bikin orang cak itu kan.
Yang keduanya, saya tidak berani lagi keluar malam-malam sore, diancam wong Kampung Empat itu.
Keluarga Yuyun akan menempati rumah baru di tanah pemberian Kapolres Rejang Lebong.
Wali Kota Bengkulu bahkan memberikan kebun seluas 1 hektar.
Wali kota juga menjanjikan rumah di kawasan Kota Curup.

Sementara Yayan, saudara kembar Yuyun.
Akan tinggal di pesantren milik Menteri Sosial Khofifah Indar Parawansa di Malang, Jawa Timur setelah Lebaran. Ya. Ya.